Menjelang libur Natal 2021 dan Tahun Baru 2022, Korps Lalu Lintas Polri Kamis pagi menggelar pelatihan bimbingan teknis bagi para personel yang akan bertugas dalam pengamanan operasi lilin.
Pelatihan tersebut untuk menyamakan persepsi para anggota kepolisian dalam bertindak di lapangan selama pengamanan Operasi Lilin 2021.
Adapun penempatan personel akan difokuskan di sejumlah tempat-tempat rawan seperti rumah ibadah, tempat wisata, pusat perbelanjaan, dan lokasi distribusi bahan-bahan pokok.
Operasi Lilin akan dimulai pada 23 Desember 2021 hingga 1 Januari 2022.
Langkah konsolidasi, penyamaan-penyamaan persepsi, dan cara-cara bertindak yang nanti diperlukan selama kegiatan operasi dilaksanakan di lapangan.
Ini target yang diharapkan adalah kelancaran, keamanan, ketertiban selama pelaksanaan kegiatan.
Tentunya nanti kita akan sinergikan dengan kegiatan rutin yang sudah dilaksanakan, sehingga keberadaan personil kita bisa betul-betul bermanfaat dan ada langkah antisipatif yang kita ingin kerjakan nanti di sana.